Presiden Joko Widodo menganggap aksi kartu kuning yang dilakukan Ketua BEM UI.
Saadi Takwa adalah hal wajar.
Presiden akan mengajak BEM UI untuk terjun langsung ke Asmat Papua.
Hal tersebut dikatakan Jokowi saat mengunjungi pondok pesantren Salafiyah Syafi'iyah.
Di Sukorejo, Situbondo, Jawa Timur, Sabtu kemarin.
Presiden menilai mahasiswa perlu dikirim ke Asmat.
Untuk mengetahui beratnya kondisi lapangan di Asmat.
Sehingga mahasiswa juga dapat berkontribusi.
Menyelesaikan permasalahan-permasalahan yang tengah dihadapi negara.
Permasalahan gizi buruk di Kabupaten Asmat, Papua.
Merupakan satu dari tiga tuntutan yang disampaikan BEM UI.
Kepada pemerintahan Joko Widodo.
Yang namanya aktivis muda, yang namanya mahasiswa.
Saya kira dinamika seperti itu kan biasa lah.
Ada yang mengingatkan, bagus sekali.
Mungkin ketua dan anggota-anggota di BEM untuk ke Asmat.
Dari UI ya, biar lihat betul bagaimana medan yang ada di sana.
Kemudian problem-problem besar yang kita hadapi.
Di daerah-daerah yang ada, terutama di Papua.